Kucing manis ini bernama Unyu. Sebentar lagi bisa steril nih.
Dia adalah penghuni rumah kucing Parung di Kabupaten Bogor.
Unyu dan ratusan kucing lainnya adalah kucing yang ditinggalkan pemiliknya.
Dibuang, atau bahkan diselamatkan dari penyiksaan manusia.
Dalam seminggu, rumah kucing Parung kedatangan 5 sampai 10 penghuni baru.
Hal ini membuat penampungan dengan luas sekitar 650 meter persegi ini semakin kewalahan.
Terlebih, donasi masyarakat selama pandemi turun drastis.
Pasti itu penambahan karena lebih banyak lagi masalah yang dihadapi oleh kita semua ya.
Juga termasuk orang-orang yang memang sebenarnya masih ingin mungkin ya memelihara.
Tapi banyak faktor, banyak masalah yang dihadapi.
Jadi ya pasti larinya ke sini.
Akhirnya dia telepon atau lapor ke saya bagaimana solusinya.
Karena memang untuk dibuang atau dilepas liarkan kan lebih kasihan mereka.
Jadi ya sebisa mungkin saya menolong supaya mereka aman aja dulu di sini. Gitu.
Hal serupa juga terjadi di Suaka Hewan Jakarta Animal Aid Network di Gunung Sindur, Kabupaten Bogor.
Suaka hewan ini.
Diisi oleh puluhan anjing dan kucing.
Pada awal pandemi, banyak anjing dan kucing yang harus mereka tampung karena ketakutan akan COVID-19 atau masalah lainnya.
Namun kini jumlahnya kembali normal.
Bahkan angka adopsi juga meningkat.
Namun, adopsi bukan perkara mudah.
Kalau adopsi sih masih sama aja.
Justru kalau saya bilang mungkin ada peningkatan ya, karena orang banyak pikir gini,
Oh, saya lagi work from home, jadi lucu juga kalau misalnya saya bisa pelihara hewan.
Kita selalu mengingatkan bahwa nanti akan ada waktu tidak work from home lagi gitu.
Jadi itu harus dipikirkan baik-baik ya.
Karena di JAAN kita punya prosedur adopsi yang cukup ketat.
Karena tentunya kita mau anjing dan kucing kita ke rumah yang berkomitmen ya.
Dan apa namanya, bukan hanya untuk saat ini saja karena lagi bosan di rumah gitu.
Selama kucing dan anjing ini belum mendapatkan rumah baru,
Rumah Kucing Parung maupun Jaan mengandalkan program donasi.
Dita dan Karen berharap pandemi ini tidak menjadi alasan orang tidak bertanggung jawab.
Untuk melukai atau menelantarkan hewan peliharaan.
Sudah ribuan tahun mereka ini hidup berdampingan dengan manusia.
Sehingga memang bukan salah mereka jika mereka ini berada di sekitar kita.
Karena hanya itu yang mereka tahu.
Terlebih jika Anda memutuskan untuk mengadopsi mereka.
Sebab saat kita melakukan itu,
Itu artinya kita sudah menganggap mereka ini sebagai anggota keluarga kita sendiri.
Jangan sampai saat keadaan susah, kita membuang mereka.
Untuk itu memang mengadopsi hewan peliharaan ini harus dipikirkan dengan matang.
Karena mereka ini bukan mainan.
Mereka adalah makhluk hidup yang memiliki haknya.
Tim CNN Indonesia, Bogor.